Sebuah inovasi tempat sampah otomatis yang dapat membuka sendiri serta mengeluarkan suara. Ngapain Ah.
Karya dua orang mahasiswa Universitas Hayam Wuruk Surabaya.
Bernama Muhammad Faid dan Vanessa Melisa diperkenalkan pada Kamis siang.
Inovasi ini diberi nama Tesa Cerdas atau Tempat Sampah Cerdas.
Selain membuka atau menutup sendiri saat akan ada yang membuang sampah.
Tempat sampah berkapasitas 5 liter ini juga dapat mengeluarkan suara.
Serta mempunyai indikator jumlah keterisian sampah di dalamnya.
Muhammad Faif, mahasiswa pembuat tempat sampah cerdas ini mengaku.
Ide pembuatan tempat sampah ini berawal dari seringnya melihat seseorang yang merasa jijik.
Saat harus menyentuh tempat sampah untuk membuang sampah.
Ya kan masyarakat sekarang itu kurang sadar, meskipun sudah diberikan tempat sampah oleh pemerintah.
Baik tempat sampah karet maupun tempat sampah yang lainnya.
Namun masyarakat itu terkadang ada beberapa alasan.
Di antaranya itu kayak jijik memegang.
Tutup tempat sampah. Sehingga kami ini membuat proyek tempat sampah cerdas ini.
Dengan menggunakan sensor ultrasonik.
Di mana objek itu tanpa menyentuh tempat sampah itu.
Sehingga nilai kehigienisan itu tetap terjaga gitu.
Ke depan ini malah akan kita kembangkan ya.
Kita kembangkan nanti untuk tempat sampah cerdas ini akan berbasis robotik ya.
Artinya tempat sampah cerdas ini nanti akan diimplementasikan di tempat-tempat wisata.
Ataupun di kampus.
Proses pembuatan tempat sampah cerdas ini membutuhkan waktu sekitar 2 pekan.
Nantinya, tempat sampah cerdas ini juga akan dikembangkan seperti bisa berjalan.
Dengan menggunakan remote, mendeteksi sampah organik atau non organik.
Serta menggunakan tenaga matahari atau solar panel. Triburoto Punawanto, Surabaya.